Komisi Pemilihan Umum KPU Minggu siang resmi memulai produksi surat suara pemilu serentak 2019.
Total sebanyak 6 konsorsium terlibat untuk memproduksi lebih dari 939 juta surat suara.
Proses produksi surat suara ini akan memakan waktu sekitar 60 hari.
Komisi Pemilihan Umum KPU bersama Badan Pengawas Pemilihan Umum Bawaslu.
Serta Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilihan Umum DKPP.
Secara resmi memulai proses produksi surat suara pemilu serentak 2019.
Konsorsium yang bertanggung jawab memproduksi surat suara adalah
PT Aksara Grafika Pratama, PT Balai Pustaka, PT Gramedia, PT Temprina Media Grafika,
PT Puri Panca Puji Bangun, serta PT Adi Perkasa Makassar.
Keenam konsorsium ini tersebar di 35 lokasi di 3 provinsi.
yakni DKI Jakarta, Jawa Timur, dan Sulawesi Selatan. Juga kemudian sekali lagi bahwa percetakan hari ini adalah percetakan perdana. Jadi tidak ada percetakan kemudian sudah dicetak di Cina, itu tidak ada. Ya, dicetak semua di Indonesia, tidak ada percetakan di Cina. Kemudian kita memastikan.
KPU bekerja sama dengan Bawaslu dan kepolisian.
Untuk menerapkan standar pengamanan yang ketat.
Selama proses produksi hingga pendistribusian. Misalnya,
kepolisian juga pendistribusian misalnya sterilisasi area produksi
Hal ini sesuai dengan undang-undang mengawasi proses pencetakannya, termasuk nanti proses penyimpanannya. Sehingga bersama dengan KPU kami akan tentu saja untuk mengawasi. Bawaslu nanti juga akan melakukan pengawasan surat bagaimana pengamanan gudangnya, bagaimana proses.
Dari tempat penyimpanan sampai pendistribusiannya.
Seandainya ada kelebihan surat suara yang dicetak.
Apa yang akan dilakukan, kapan proses pemusnahannya.
Kami bersama-sama dengan KPU sangat mengharapkan.
Dan kerjasama dari semua pihak bahwa inilah hari di mana surat suara itu baru dicetak.
Ada 5 model surat suara yang dicetak.
Yakni surat suara presiden dan wakil presiden.
Dan DPRD Kabupaten Kota.
Total lebih dari 939 juta surat suara ini.
Akan diproduksi dari tanggal 20 Januari hingga 19 Maret 2019.
Sementara didistribusikan dan serah terima akan berlangsung.
Pada 1 hingga 29 Maret 2019.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.